Ya, waktu pendaftaran capres dan cawapres ini kurang lebih sudah sekitar setahun lagi.
Bisa dibilang waktu yang masih panjang atau sebaliknya.
Nah, ini tergantung dari gerak dan strategi tokoh politik dan juga pengusungnya.
Tadi kita sama-sama sudah saksikan bagaimana hasil survei dua lembaga survei soal elektabilitas.
Kita akan bedah hasil survei tersebut bersama Yunarto Wijaya.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia bergabung melalui Zoom.
Dan di samping saya ada langsung hadir Direktur Eksekutif Voxpol Center Research and Consulting,
Saya sapa dulu Mas Pangi, selamat malam.
Malam Mbak Eva.
Oke, kita sapa dulu Mas Yunarto yang bergabung melalui
Mas Toto.
Selamat malam, Mas Toto.
Selamat malam, Mbak Eva, Mas Pangi.
Oke, Mas Toto, saya ke Anda dulu karena kita sudah disatukan di layar televisi.
Nah, kalau tadi kita sama-sama sudah menyaksikan ada hasil survei dua lembaga.
Lembaga Anda dan juga lembaga Bang Ipang nih di sini.
Mengapa kemudian hasil survei elektabilitasnya ini hasilnya berbeda?
Karena kita tahu memang waktu surveinya berbeda begitu ya.
Kalau Mas Toto surveinya mungkin di awal November, sementara Bang Ipang ini sebelumnya.
Tapi kan masa dalam jangka waktu mungkin kurang lebih cuma sekitar 2 hari.
Berubah pilihannya begitu ya.
Karena hasil simulasi pasangannya ini juga berbeda.
Ya, sebetulnya perbincangan ini bukan hanya terjadi di CNN ya.
Ini lebih enak karena saya dan Carta Politika dan Voxpol ini bagian dari asosiasi lembaga survei bernama Persepi.
Lalu sebetulnya juga ini bukan perbincangan di antara hasil carta dengan Voxpol saja.
Misalnya ada dua lembaga lain yang juga belum lama baru mengeluarkan rilis.
Ada Mas Saiful Munjani, SMRC, ada juga Indopol.
Kebetulan empat-empatnya ada di bawah Persepi.
Kita berdiskusi juga, Bang Ipang mungkin bisa cerita lah apa yang didiskusikan di grup.
Kita punya grup ya, grup Persepi terkait dengan metode sampling.
Dan yang memang perlu diketahui adalah ada beberapa hal yang memang harus didalami.
yang kemudian bisa dikonsumsi
Yang kemudian bisa membuat sebuah survei berbeda.
Katakanlah kita percaya terhadap semua integritas lembaga survei sudah melakukan dengan benar dan tidak melakukan manipulasi.
Yang pertama waktu tadi Mbak Eva sudah jelaskan, walaupun waktu ini sebenarnya hanya beda sedikit.
Harusnya dengan jeda waktu hanya sekitar 4-5 hari tidak ada perubahan yang mendasar kecuali ada sebuah tsunami politik.
Itu catatan kritis pertama memang.
Yang kedua, biasanya terkait juga dengan metode pengambilan sampel.
Misalnya terkait dengan unit sampling yang kita gunakan, lalu kemudian cara pengambilan samplingnya sendiri.
Yang ketiga, kalau kita mau bedah biasanya nanti terlihat tuh bagaimana urutan dari pengambilan hasil dari persepsi responden terkait dengan elektabilitas ya.
Misalnya kadang-kadang suka terbaca berbeda tuh tingkat pengenalan yang didapatkan oleh lembaga A dengan lembaga B.
Terhadap nama seorang misalnya bisa berbeda.
Misal, yang sering terjadi itu adalah perbedaan terkait Ganjar Pranowo.

Ke atas.
Nah, biasanya kalau kita bisa membedah seperti itu,
baru kemudian kita bisa membedah seperti itu
kita bisa melihat letak perbedaannya seperti apa.
Dan kalau saya lihat dari sekilas ya, apa yang tadi menjadi hasil Voxpol dan Carta Politika,
Perbedaannya sebenarnya signifikan ada di Ganjar.
Karena kalau kita lihat kecenderungan angka simulasinya saya tidak tahu berapa nama tuh Bang Ipang.
Itu juga harus apple to apple biasanya, Mbak Eva.
Karena kalau yang satu simulasinya misalnya 21 nama, yang satu 10 nama, tentu saja pasti kita nggak bisa bilang itu apple to apple.
Nah, kalau kita lihat tapi sekilas ya, saya nggak tahu simulasi berapa nama.
Perbedaan ada di Ganjar karena memang itu udah selisihnya margin of error.
Sementara angka dari lembaga saya untuk Mas Anies dan Pak Prabowo cenderung perbedaannya masih dalam margin of error terhadap Bang Ipang.
Dan memang ada perbedaan yang mendasar juga ketika dipasangkan, menurut saya itu memang selisihnya cukup jauh.
Kita berdiskusi lah untuk kemudian.
Bisa memberikan pendidikan politik juga yang jangan sampai dibingungkan, apalagi kemudian sampai semakin curiga lembaga ini bisa bikin angka semau-maunya gitu.
Karena kita semua tergabung di asosiasi yang harus bertanggung jawab.
Jangan sampai ada kejadian seperti dulu 2014 ada lembaga yang akhirnya dikeluarkan dari Persepi karena terbukti berbohong dalam quick count Pilpres.
Oke, karena memang lembaga survei ini modal utamanya adalah kredibilitas begitu.
Nah, Bang Ipang silakan ingin menambahkan.
Boleh salah tapi nggak boleh bohong, kira-kira gitu. Oke.
Oke, Bang Ipang, silakan ingin menambahkan.
Kalau tadi juga bicara responden, mungkin kalau di surveinya Bang Ipang itu kan juga menunjukkan respondennya.
Apakah mungkin karena itu juga menjadi salah satu faktor, meskipun samplingnya ini juga random ya, kurang lebih sama ya metodenya ya.
Nah, tapi kan kalau di Bang Ipang kan ditunjukkan gitu ya, mayoritas itu misalnya saya sempat membaca ada NU begitu.
Apakah itu kemudian juga berpengaruh terhadap hasil?
Ya, pertama begini Mbak Eva, apa yang disampaikan Mas Toto itu benar bahwa kita di Persepi terhimpun dan semua lembaga di situ selama ini baik di quick count pun terpercaya gitu.
Tidak ada yang melakukan hal yang tidak diinginkan seperti itu.
Dan artinya lembaga-lembaga seperti yang ada di Persepi, saya pikir trustnya luar biasa. Mereka menjaga betul metodologinya, sampling error, non sampling errornya.
Misalnya kayak Voxpol punya standarisasi sendiri misalnya untuk quality control.
Saja kita harus verifikasi foto titiknya, verifikasi audio.
Kita kan biasanya rekaman di pilihan capres, pilihan partai ada audionya.
Kemudian kita harus validasi, verifikasi, kemudian konfirmasi lagi, apa namanya, validasi kuesionernya, kemudian spot checknya, quality control.
Kemudian semua bahan-bahan kita itu baik foto, audio, questionnaire itu tergabung pada link yang disiapkan di big datanya Voxpol.
Dan itu bisa diakses semua.
Bahkan kita kemarin ya yang menarik Mbak Eva, kita rilis di hotel kemarin itu, kita tampilkan fotonya kita di lapangan gitu.
Semua nomor HP juga ada di sana.
Kita buka semua bahwa kita siap untuk mempertanggungjawabkan ini dengan baik, profesional.
Terlepas ada juga yang nanya, oh ini siapa yang bayar?
Kalau voxpol siapa pun yang bayar itu tidak mempengaruhi hasil.
Walaupun ada lembaga yang bilang bahwa dibiayai oleh lembaga sendiri itu sah-sah saja.
Tapi bagi kita.
Kita akan menjaga quality controlnya kita lakukan.
Kemudian metodologinya kita juga agak beda sedikit.
Mungkin kita pakai acak TPS.
Kemudian TPS yang terpilih 10 itu kita acak lagi basis track stacknya itu berdasarkan sampling DPT ya kan, by name by address dan seterusnya itu.
Kemudian ada yang dibilang bahwa memang kita mengambil datanya juga berbeda dengan lembaga lain.
Mungkin kita bisa saja sebut fresh open gitu.
Tetapi kita kan ambil itu Oktober ke bawah.
Data itu diambil.
Karena pertanyaannya kapan data diambil itu akan mempengaruhi juga hasil gitu.
Nah, kita Oktober akhir itu masih ngambil data.
Saya nggak tahu, mungkin Mas Toto mengambilnya sudah November kalau saya lihat dari tanggalnya.
Itu artinya kita percaya dengan lembaga kita.
Kita siap mempertanggungjawabkannya, transparansinya.
Dan kita juga nggak mau menyalahkan lembaga lain.
Lembaga lain juga punya metodologi yang sangat ketat, disiplin.
Kemudian quality control yang luar biasa.
Dan saya percaya dengan lembaga-lembaga lain.
Untuk apa juga kemudian mengasih data yang menurut kita tidak sesuai dengan yang diharapkan gitu.
Jadi ini yang menjadi penting bahwa lembaga tentu yang dibilang Mas Toto tadi saya sepakat tidak boleh manipulasi apalagi bohong.
Tapi kita melihat secara intersubjektif itu berbeda dengan empirik objektif.
Kalau pendapat partai misalnya ada yang protes, oh kok elektabilitas saya turun ini.
Ada yang nggak terima hasil.
Kita bisa menjelaskan.
Itu persepsi asumsi mereka.
Mereka apa yang dilihat bisa saja mereka akan melihat itu bukan itu.
Bisa dibalik itu.
Tapi lembaga survei dia akan melihat berdasarkan empirik objektif.
Apa yang dilihat itu yang didapatkan.
Dan kita tidak bisa bermain pada asumsi, persepsi.
Banyak loh Mbak partai lain nelpon saya nggak terima hasilnya.
Nah, tapi itu yang kita katakan, bahkan kemarin di dalam rilis nanya siapa yang membiayai Anda.
Siapa pun yang membayar kita itu tidak akan merubah hasil.
Kita akan tetap profesional.
Walaupun ada juga lembaga yang membiayai itu hasil misalnya tahun kemarin atau dana kasnya lembaga itu nggak masalah.
Jadi kita akan berusaha untuk betul-betul, kan memang hari-hari ini kan ada distrust terhadap lembaga survei gitu.
Sehingga kita berupaya untuk menaikkan trust building terhadap lembaga survei bahwa ini lembaga yang ilmiah, yang bisa dipercaya.
Ada pun politisi kemarin saya diskusi di LC sama misalnya ada profesor bilang nggak percaya survei.
Ya itu nggak ada masalah aja.
Itu mazhab iman mereka.
Tapi kita menjaga ini supaya hasilnya tetap ke depannya bisa dipercaya sebagai lembaga yang ilmiah gitu, yang terukur.
Karena memang pertanyaan itu siapa yang bayar itu yang selalu menjadi muncul di saat hasil survei itu keluar.
Dan apalagi kalau kemudian kita lihat misalnya kalau dibandingkan ini benar-benar hasil agak berbeda.
Kalau tadi Mas Toto menjelaskan.
satu lagi mbak nomi
Yang kemudian menjadi.
Kalau perbedaan Mbak Nomi, misalnya dari simulasi, saya sepakat dengan Mas Toto, simulasi 10 nama misalnya, kita unggul Mas Ganjar gitu.
Itu ada dari data kita.
Nah, begitu 16 nama itu masih di rentang range margin of error.
Artinya bagi hasil temuan kita ini masih sangat kompetitif, masih sangat dinamis dan tidak bisa ditentukan kemenangannya.
Apalagi undecidednya dari simulasi empat nama yang kita simulasikan, kemudian kita turunkan 3 nama, 2 nama, itu undecidednya juga besar.
Di dua nama agak menurun gitu.
Artinya undecided itu juga menentukan nilai sebetulnya.
Bisa saja nilai itu tinggi atau rendah di situ.
Maka lihat dulu kita misalnya Anies Baswedan itu di empat simulasi, empat calon presiden, tujuh simulasi, hanya kalah satu kali misalnya.
Nah, di simulasi 3 calon presiden kita simulasikan 7 kali, Pak Anies kalah 2 kali oleh Mas Ganjar Pranowo.
Kemudian di head to head Anies selalu menang.
Tapi di situ Mbak Eva, kita lihat bagaimana ketika posisi mereka di rentang range margin of error, tidak ada yang leading sebagai petarung di situ sebagai calon presiden.
Ketika kita otak-atik wakilnya, kita geser, kita pindahkan posisi Sandiaga, posisi Ridwan Kamil, posisinya Khofifah, Andika, itu mengubah peta lagi gitu.
Artinya yang kemudian hasil survei yang ada di Voxpol ini adalah masih sangat dinamis karena memang ada margin of error begitu ya.
Tidak bisa meskipun kalau kita lihat dominasi Anies Baswedan misalnya yang kemudian kalau disimulasi itu terlihat mendominasi begitu.
Tapi karena ada margin of error itu tidak menjadi.
Untuk sementara ya, kesimpulan berdasarkan hasil survei itu tidak menjadi mutlak begitu ya, kurang lebih seperti itu ya, Bang Ipang ya.
Tapi kalau dari surveinya Mas Yunarto, saya lihat margin of errornya itu cukup, artinya begini.
Rentang, di luar rentang dari gap antara satu capres, kandidat capres dengan capres yang lain.
Artinya itu sudah menjadi hasil mutlak.
Terlihat bahwa memang Ganjar.
Lebih unggul begitu ya, Mas Toto?
Rata-rata kalau kita melakukan rilis survei nasional yang biayanya paling minimal itu kan di 1.200 responden.
Tapi kita anggap cukup layak untuk kemudian kita bedah dalam konteks survei nasional.
Tapi biayanya terus terang sangat besar.
Nah, yang memang pertama saya harus tegaskan adalah begini.
Cara orang kemudian menilai ketika nanti misalnya sudah terjadi pemilu, itu kadang-kadang juga harus dijelaskan secara proporsional ya.
Survei itu bukan alat atau tools untuk mengetahui.
Apa yang akan terjadi pada saat pemilu dilakukan, misalnya pada 14 Februari.
Jadi pertanyaannya itu tidak kemudian mana yang Bapak Ibu pilih pada saat pemilu 2024.
Apabila pemilu diadakan hari ini, mana yang Bapak Ibu Saudara pilih?
Artinya kita nggak bisa tuh nanti begitu pemilu sudah terjadi, kita kemudian menjudge lembaga survei.
Wah, si A surveinya salah loh.
Padahal ternyata itu rilis survei 2 tahun sebelum.
Dibandingkan dengan lembaga survei B yang ternyata dianggap lebih presisi dan lebih dekat angkanya dengan pemilu.
Tapi itu rilis survei 2 minggu sebelum pemilu.
Artinya semakin dekat proses pengambilan data dengan saat hari H, proses dinamisasinya kan lebih kecil.
Di situ letak presisi dan kevalitan akan lebih bisa terlihat.
Itu yang pertama.
Sebetulnya bukan hanya Voxpol dan Carta ya.
Tadi saya sudah sebutkan.
Misalnya ini bukan tentang Ganjar atau Anies.
Nah, misalnya kita bicara empat lembaga punya hasil yang dua mengunggulkan Ganjar, dua mengunggulkan Anies.
Pada waktu yang hampir bersamaan loh, Bang Ipang kayaknya juga memperhatikan lah.
nah itu kenapa itu
Carta Politika dan SMRC itu Ganjar menang secara absolut gitu ya.
Bang Ipang dan Indopol itu angkanya Anies yang menang.
Katakanlah di simulasi tertentu gitu.
Tapi bukan berarti kemudian kita membedahnya adalah yang dua SMRC dan Carta dibayar Ganjar, yang Bang Ipang dan Indopol ini dibayar sama Anies.
Karena di antara dua lembaga ini pun, misalnya saya dan SMRC, angka terkait terutama Pak Prabowo-nya dan Mas Aniesnya berbeda.
Angka Pak Prabowo-nya terkait dengan apa dibandingkan dengan Indopol itu berbeda jauh sekali.
Jadi memang cara membedah itu bukan dengan kayak saya analogikan kalau kita beli buah.
Kemudian kita berdebat tentang manis atau enggak.
Nggak bisa tuh kemudian dijudge, kamu beli di mana buahnya.
Di pasar siapa dan di tukang siapa gitu kan.
Tapi kita kupas buahnya.
Kita makan buahnya manis atau
sehingga kita bisa membedah
Kemudian secara objektif kita bisa bedah apakah si buah itu manis atau tidak.
Nah, itu yang sekarang menurut saya sedang diskusikan dan di grup Persepi pun sempat ada diskusi seperti ini ya.
Terkait hasil Bang Ipang, saya dan SMRC juga.
Oke, yang jelas tiap-tiap lembaga survei sudah siap untuk mempertanggungjawabkan hasil surveinya begitu ya.
Pokoknya kita simpulkan demikian.
Seperti itu ya Mas Toto.
Tapi kalau kemudian kita bicara soal simulasi pasangan capres cawapres, ada perubahan-perubahan.
Nah, kesimpulannya seperti apa kalau dari Carta Politika?
Ya, kalau kita lihat kan memang terbaca pertama gini.
Simulasi pasangan itu biasanya malah menambah angka yang tidak tahu tidak jawab atau undecided voters ya.
Karena kecenderungan orang diajak berpikir dua kali gitu.
Kalau cuma milih Ganjar, apa Anies atau Prabowo atau nama-nama lain lebih mudah.
Tapi begitu mikir Ganjar dengan Ridwan Kamil melawan Anies dengan
AHY, Prabowo dengan Caimin.
Kecenderungannya mereka banyak yang kemudian akhirnya menjadi undecided voters atau menyatakan tidak tahu, tidak jawab gitu kan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau di survei Carta Politika sendiri sih memang terlihat bahwa pertama tidak terlalu jauh berbeda dengan data perorangan.
Di survei kami Ganjar unggul dan mirip dengan data perorangan.
Yang kedua, terlihat juga variabel komplementer dari pasangan itu juga berpengaruh.
Kalau di survei saya,
Mas Ganjar itu paling tinggi dengan Ridwan Kamil.
Dan kalau kita bedah secara kualitatif juga itu bisa dijelaskan.
Kenapa? Karena Ridwan Kamil kuat di Jawa Barat.
Mas Ganjar kuat di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sehingga ketika mereka bersatu bisa menjadi variable komplementer gitu misalnya.
Sementara misalnya Mas Anies dengan AHY kenapa tidak terlalu naik kalau di survei saya?
Tidak ada basis geografi yang bisa dilengkapi oleh Mas Ahaye.
Katakanlah untuk menjadi variable komplementer.
Berbeda dengan misalnya Pak Prabowo dengan Caimin.
Ada pola kecenderungan Pak Prabowo ini setelah deklarasi Cak Imin.
Itu naik di Jawa Timur, walaupun di level nasional tidak mengalami kenaikan, malah ada penurunan.
Dikarenakan di daerah-daerah lain agak turun.
Kira-kira gambarannya seperti itu.
Oke, oke. Kalau dari Bang Ipang sendiri seperti apa memotretnya untuk simulasi capres-cawapres ini?
Udah hampir termasuk klimaks.
Nah, yang ketiga menarik adalah justru Sandiaga Uno yang tingkat popularitas itu mengalahkan Mas Ganjar.
Tapi yang menarik dari temuan kita, begitu tingkat racikan elektoral orang kenal, kemudian orang suka, yang suka sebagian ada yang pilih, itu trennya Mas Ganjar lebih signifikan, lebih dominan.
Artinya tingkat keterpilihan Mas Ganjar justru lebih signifikan di sana.
Apalagi Mas Ganjar setahu saya belum deklarasi.

Belum ada partai yang mengusung.
Sementara Pak Anies sekarang kan.
Udah tatap muka.
Udah kampanye, udah deklarasi.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua.
Adalah kalau kita baca simulasi.
Anies, Mbak Eva. Nah, itu.
Temuan kita memang.
Nggak jauh beda sebenarnya dengan.
Mas Toto gitu ya, Carta. Artinya.
Kalau kita itu adalah yang menonjol itu adalah.
Kemudian ada nama-nama.
Nah, pasangan idealnya Mas Ganjar.
Itu yang paling dominan signifikan di data.
Kita itu adalah termasuk.
Dan Ridwan Kamil itu. Nah, itu kan.
Ada irisan di situ, ada pertemuan bahwa.
Kalau Pak Prabowo pasangan idealnya termasuk.
Bu Khofifah dan.
Cak Imin. Nah, itu dari simulasi.
Tiga baik simulasi.
Dua dan mereka.
Basis pemilihnya misalnya.
Analisis lebih dalam sampling.
Prime kita itu kita lihat ya by row.
By kolomnya itu basis pendidikan.
Pemilih rasional tadi.
Itu memang signifikan kepada.
Preferensi politiknya memilih berdasarkan.
Nah, kalau kita kejar kepada basis.
tingkat pendidikan memang.
Pemilih Pak Anies itu lebih dominan menengah.
SMA dan kuliah.
Oke, yang berpendidikan latar belakang pendidikan.
Lebih tinggi begitu ya. Nah, sementara.
Mas Ganjar itu dia basis.
Pemilihnya itu 700 ribu.
Ke bawah. Oke. Nah,
Dan Anies agak menengah.
Pendapatan. Nah, artinya.
Kalau pemilihan Mas Anies itu.
Adalah rasional, berbasis.
Frekuensi pertimbangan mereka memilih.
Mas Ganjar juga terjawab bahwa pemilih.
Sosiologis itu kedekatan dan perhatian.
Dengan rakyat. Nah, dekat dengan perhatian rakyat itu.
Kan adalah banyak dominan kelas-kelas.
Menengah apa bawah ya.
Baik pendapatan, pendidikan.
Kemudian dari soal suku misalnya.
Anies tidak terlalu menyebar.
Sukunya. Lebih dominan.
Hasil temuan kita tuh Sunda dominan.
Tapi habis itu menyebar, tidak terlalu.
Signifikan. Sementara basisnya.
Kita lihat basis pemilih.
Anies berdasarkan Mas Ganjar.
Maksud saya berdasarkan suku itu dominan Jawa.
Dari basis itu. Nah,
Itu yang kemudian menjadi.
Menarik data ini kalau kita.
Lihat basis-basis mereka.
Demografi mereka itu menarik.
Sekali. Dan itu yang menjadi.
Survei akan menjadi kaya di situ melihat.
Tidak hanya walaupun memang wartawan.
Lebih senang pada halaman elektabilitas gitu.
Padahal halaman-halaman yang lain.
Dan bisa memperkaya. Ya, contohnya.
Misalnya basis pemilihnya Mas Ganjar.
Misalnya kalau kita tahu ya, yang memilih.
Ganjar kemudian memilih PDIP itu.
Dominan signifikan data kita.
Hampir tidak terjadi.
Irisan pemilihnya Ganjar dengan PDIP.
Nah, begitu juga misalnya basis pemilihnya.
Mereka memilih Pak Prabowo kemudian.
Memilih Gerindra itu 40%.
Irisannya masih sama. Artinya.
Keterkaitan kesulitan dukungan partai itu juga.
Menentukan begitu ya bagi.
Walaupun Anies sebetulnya spiritnya tinggi.
Irisannya ada ke.
Ada irisannya ke Nasdem 16%.
Ada pemilih Anies yang milih.
Demokrat ada di angka 9%.
Artinya splitnya besar.
Tapi basis dukungan.
Mas Anies sebetulnya bisa menyebar.
Dari partai mana pun. Berbeda.
Dengan misalnya kalau Ganjar tadi.
Ada juga dari PKB, ada juga dari
Golkar. Itu ada. Oke.
Kalau Pak Anies kemudian basis dukungannya bisa.
Mana pun gitu ya, tadi Pak Ganjar.
Dikatakan saat ini.
Belum berkampanye, belum deklarasi.
Tapi sudah ada endorse endorse tipis.
Nah, kita akan bahas sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN.
Pemimpin yang mikirin rakyat itu.
Tidak ada kerutan di wajahnya.
Lihat juga, lihat rambutnya.
Wah, kalau rambutnya putih semua lah.
Ini mikir rakyat ini.
Di pemilu presiden.
apapun yang terjadi
kita harus berhati hati
Ya, kami lanjutkan dialog.
Sebelum ke Mas Toto.
Untuk minta komentar.
Bagaimana kemudian pengaruh
Dukungan dari Presiden Jokowi.
Itu signifikan atau tidak?
Ini sendiri. Hasilnya seperti apa?
Iya Mbak Eva, hasil temuan kita kalau kemudian.
Menguji capres pilihan Pak Jokowi.
Seberapa besar efek.
Jokowi efek atau pengaruh Pak Jokowi.
Atau endorse-nya Pak Jokowi terhadap.
Preferensi pilihan politik masyarakat.
Nah, temuan kita itu lebih besar daripada.
Bahwa endorse atau
Ke mana arah dukungan Pak Jokowi?
Itu ikut mempengaruhi pilihan politik mereka.
Dalam mengambil keputusan.

Nah, kalau kita kejar lagi dari
Kita kejar Mbak Eva misalnya.
Yang mereka merasa Pak Jokowi.
Berpengaruh dalam pilihan preferensi politik mereka.
Itu basis ke Pak Ganjar.
Lebih dominan ada di angka.
Data ini sebetulnya juga.
Sekarang tagline perubahan dan perbaikan.
Ternyata di basis pemilihnya Pak.
Pak Anies juga ada.
Keberlanjutan karena merasa.
Ada pengaruh Pak Jokowi di situ.
Basis pemilihnya Pak Anies tadi yang.
Pengaruh Pak Jokowi efek.
Itu terhadap pilihan preferensinya ada di
Jadi artinya selain perubahan dan perbaikan.
Ada juga keberlanjutan.
Jadi artinya tagline perubahan dan perbaikan.
Menurut saya juga harus hati hati juga.
Karena masih ada juga yang legacy kelanjutan. Gitu.
Nah, itu artinya.
Angka itu bisa besar, bisa kecil.
Tapi saya membaca bahwa.
Pak Jokowi tetap masih berpengaruh terhadap.
Pilihan politik mereka. Maka itulah kemudian.
Kenapa hari ini banyak relawan.
Pak Jokowi pun meminta.
Menunggu instruksi dari beliau kapan.
Arah dukungan kapal ini akan berlabuh ke siapa.
Dan saya pikir memang.
Pak Jokowi sudah punya.
Atau belum. Kalau saya mazhabnya.
Pak Jokowi mungkin menurut saya ya.
Bukan soal prevensinya mas.
Ganjar atau Pak Prabowo atau Mas Anies.
Melihat ya bicara tentang.
Bandwagon effect sih, Man.
Mana yang peluang menang besar.
Itu yang bakal diusung. Karena ingat.
Mbak Eva, Presiden Pak SBY.
Yang dianggap netral waktu itu ya, tidak terlalu.
Berpihak, walaupun kemudian Pak SBY.
Mendukung Pak Prabowo, tapi itu kan udah.
The power of kepepet sebetulnya.
Karena sudah nggak bisa lagi.
Karena kalau nggak mengusung salah satu calon presiden.
Kan ada sanksi kan? Nah, artinya.
Tapi kan itu dukungan.
Itu kemudian disampaikan.
Porsinya dia sebagai ketum parpol.
Ketum parpol begitu ya. Ya, tapi.
Tapi waktu itu kampanye belum mulai memang.
Tapi Pak SBY punya.
Patsun untuk menjaga itu.
Walaupun kemarin menurut saya.
Deklarasi kemarin itu menurut saya sih.
Kalau saya pendapatnya sih ada masalah sebetulnya.
Karena kampanye kan belum dimulai.
Dan belum masuk kepada rentang KPU.
Tapi itu bisa saja berbeda kan.
Artinya Pak Jokowi sudah sebetulnya.
Sudah bersikap dan tidak netral.
Di situ kan. Nah, dan Pak Jokowi.
Mungkin juga belajar kalau nanti kita.
Nggak bersikap netral ya.
Nanti kalau kalah jagoan ya bulan-bulanan program.
Program nggak diapresiasi.
Keberhasilan, kemudian ada.
Presiden selanjutnya nggak happy kan.
Nah, mungkin itu juga pertimbangan Pak Jokowi.
Dia harus bersikap punya frekuensi.
Politik ke siapa gitu. Tapi sejauh
Ini memang kalau kita lihat.
Irisan PDIP-nya ke Mas Ganjarnya.
Iya, ketemu. Tapi kalau kemudian.
Ada pilihan pemilih Pak Jokowi.
Kayak Mas Ganjar kemarin saya nggak terlalu.
Memotret itu gitu. Apakah betul?
Memang basis pemilih Mas Ganjar itu.
Signifikan memilih, maksud saya.
Basis pemilih Pak Jokowi yang dulu.
Itu signifikan memilih Mas Ganjar.
Oke, artinya apa?
Endorse atau mungkin pernyataan-pernyataan.
Pak Jokowi terhadap kandidat tertentu itu.
Berpengaruh atau tidak?
Nantinya? Kalau di angka dari
Persen sebenarnya masih pengaruh.
Oke, tapi 25% dari
100-an sebetulnya. Ya, 25%
Sebarannya ke Pak Ganjar.
Lebih besar pengaruhnya. Kemudian ke
Pemilihnya Pak Anies dan pemilih Pak Prabowo.
Nah, kalau pertanyaannya seberapa besar
Ini signifikan. Kalau dari
Data kita kan lebih besar. Kalau
Dari Kompas kan 15% pengaruh.
Pak Jokowi terhadap pilihan politik masyarakat.
Tapi begini juga Mbak Eva bahwa.
Masyarakat kita ini kan pemilih rasional.
Cenderung trennya bagus ya dibanding.
Kalau kita lihat dari tren perilaku pemilih.
Dari Gabriel Almond, pemilih parokial kaula.
Dan partisan, ini kan pemilih parokial kita.
Sudah menurun. Partisan kita kan sangat tinggi.
Buktinya ada relawan kan. Dalam konteks
Itu pemilih rasional juga makin tumbuh.
Sebetulnya dengan pemilih psikologis.
Nah, artinya apa? Sebetulnya.
Mereka sudah punya provinsi politik.
Sendiri. Tidak mudah dipengaruhi oleh.
Keluarga, oleh orang tua.
Oleh RT RW.
Atau oleh camat atau sekalipun.
Oleh presiden karena mereka punya preferensi.
Sendiri, mereka punya pilihan sendiri.
Nah, persoalannya menjadi masalah.
Adalah undecided itu masih tinggi sampai sekarang.
Karena mereka masih menunggu masa kampanye.
Menunggu visi kepencapresan.
Mereka belum tahu.
Calonnya siapa gitu.
Itu membuat mereka masih hari ini ada juga.
Sebagian menunggu sembako, menunggu.
Bantuan uang dan seterusnya. Tapi faktanya.
Mereka sebetulnya kalau dari
Data kita strong votersnya udah kuat.
Udah 62%. Artinya.
Mereka akan pindah atau tidak mantap itu.
Tidak terlalu tinggi, sudah mantap.
Tapi ada juga masih belum mantap.
Bisa berubah pilihan karena.
Misalnya mereka mengetahui tentang frekuensi.
Capres itu dari visinya dan seterusnya. Gitu.
Oke, oke. Sekarang saya ke
Mas Toto. Nah, Mas Toto, bagaimana
Kemudian kita bisa membedah.
Posisi misalnya Ganjar.
Dikesankan ini didukung oleh Pak Jokowi.
Dan juga Pak Prabowo.
Tentu dan Anies.
Yang kemudian sampai saat ini diasumsikan.
Sebagai oposisi pemerintah misalnya.
Sebetulnya saya tadi.
Mau komentar dikit ya terkait dengan.
kalau menurut saya angka dua puluh lima
25,7 itu besar, angka 25%.
Kenapa? Karena kita jangan melihatnya dari 100%.
Tapi dari lebih tepat dari.
Pemilih Jokowi karena dengan asumsi.
Walaupun tidak 100% benar bahwa.
Yang bukan pemilih Jokowi.
Tentu saja tidak akan dipengaruhi oleh.
Tapi kan suara Pak Jokowi misalnya modalnya kan 55%.
dua ribu sembilan belas angka dua puluh lima persen itu berarti hampir setengahnya
Jadi, tapi dengan catatan lagi.
Tadi, berarti kan dia akan berpengaruh.
Hanya kepada calon yang punya basis suara.
Itu punya korelasi dengan pemilih Pak Jokowi.
Di 2019 atau 2014.
Karena ketika kita bicara ada calon.
Yang basis pemilihnya berasal dari pemilih.
yang kebanyakan bukan pemilih jokowi di dua ribu sembilan belas dua ribu empat belas
Semakin di endorse Jokowi akan semakin dirugikan.
Nah, masuk ke pertanyaan Mbak Eva tadi.
Dari data cross tabulasi saja kita sudah bisa kok kemudian memproyeksikan.
Atau melakukan penilaian mana sih calon.
Di dasar data cross tabulasi daerah.
Data cross tabulasi berdasarkan suku.
Dan berbagai macam aspek demografi.
Mana yang punya kemiripan dengan basis data demografi.
Dari pemilih Jokowi di pemilu sebelum.
Memang terlihat di sini Ganjar yang paling mendekati.
Nah, ini jadi menarik.
Pak Prabowo dalam survei.
Saya kecenderungan basis data pemilihnya.
Nggak usah jauh-jauh deh.
Kita bicara cross tabulasi basis pemilih Pak Prabowo.
Secara geografi daerah.
Pak Prabowo itu masih lumayan kuat di Jawa Barat.
Masih lumayan kuat di Sulawesi.
Masih lumayan kuat di beberapa daerah di Sumatera.
Walaupun sudah termakan oleh Mas Anies sebagian.
Artinya Pak Prabowo ini masih lebih kuat.
Di basis pendukungnya.
Dia dua kali bertarung melawan Jokowi.
Yang ingin saya katakan adalah menurut saya.
Kalau buat Pak Prabowo.
Endorsement dari Pak Jokowi itu cenderung malah ada potensi merugikan.
Tetapi kalau buat Ganjar.
Karena ada kesamaan irisan segmen.
Endorsement dari Pak Jokowi itu berpotensi lebih menguntungkan.
Artinya kalau misalnya kita bicara berkaca pada pemilu 2019.
Nanti Pak basis pendukungnya Pak Jokowi ini ada kemiripan dengan Pak Ganjar.
Nah, kemudian sisanya ke Pak Prabowo.
Nah, kalau Anies ini bagaimana melihatnya?
Ya, Anies kalau kita lihat kan sebetulnya lebih didominasi.
Oleh basis pemilih yang mirip dengan suara Pak Prabowo di tahun 2014 dan 2019.
Kalau kita lihat, Anies kuat sekali di Sumatera Barat.
Anies kuat sekali di Aceh.
Anies mulai menguat misalnya di daerah Kalimantan.
Yang itu dulu adalah basis-basis Pak Prabowo.
Jadi pertarungannya saat ini memang lebih kepada Ganjar.
Yang punya segmen sendiri.
Tapi kemudian terpecah-pecah walaupun sedikit-sedikit dengan capres-capres lain yang dianggap sebagai barisan Jokowi.
Ada Mbak Puan, ada Erlangga, ada Erik.
Sementara ada dua orang yang menurut saya bertarung di ceruk yang mirip.
Walaupun tidak bisa dikatakan pasti sama ya.
Yaitu Pak Anies dengan Prabowo.
Sehingga menyebabkan kanibalisme di antara mereka itu sangat mungkin terjadi.
Ada sebuah pola kalau Anies cenderung naik, yang akan turun itu lebih mungkin Pak Prabowo.
Bukan Mas Ganjar.
Begitu pula sebaliknya.
Kalau kemudian Pak Prabowo naik, yang cenderung akan mengalami penurunan.
Kemungkinan dengan data saat ini ya, ceteris paribus tidak ada perubahan berarti.
Itu adalah Mas Anies.
Kira-kira gambarannya seperti itu. Oke.
Oke, menutup diskusi kita pada hari ini.
Kalau kemudian kita bicara peta politik terakhir.
Menurut Anda prediksinya akan ada berapa pasang yang akan berkontestasi di 2024 nanti?
Kalau PDI Perjuangan memajukan Mbak Puan.
Bukan tidak mungkin kita akan memiliki.
Tetapi kalau PDI Perjuangan akhirnya misalnya bergabung dengan KIB memajukan Mas Ganjar.
Most likely tiga nama yang selalu ada di papan atas ini akan maju.
Tapi tentu saja politik itu selalu dinamis, bukan tidak mungkin loh.
Salah satu di antara nama-nama ini misalnya nanti pada perkembangannya.
Ini kan masih 1 tahun 2 bulan lagi.
Ternyata surveinya makin jauh tertinggal dibanding dua nama lain.
Jangan-jangan bisa bergabung dengan salah satu dari dua nama yang lain.
Dan yang menarik adalah kalau disimulasikan.
Kalau dari nama Ganjar, Anies dengan Prabowo.
Dari tiga di antaranya bergabung.
Itu akan menghasilkan pasangan yang sangat kuat sekali.
Oke, baik. Terakhir dari Bang Ipang.
Menutup diskusi kita hari ini.
Kira-kira akan ada prediksi berapa nih di 2024?
Sebelum prediksi itu saya menarik endorse-nya Pak Jokowi.
Kan belum pernah ada kode ya, kemudian semiotiknya Pak Jokowi terhadap Mbak Puan.
Baru ke Mas Ganjar, kemudian Pak Prabowo.
Setelah misalnya Pak Jokowi mengendorse nya Mbak Puan.
Jangan-jangan elektabilitas Mbak Puan nanti menyalip elektabilitasnya Anies dan Ganjar.
Nah, kita tunggu saja. Ini yang membuat hubungan Bu Mega dengan Pak Jokowi panas dingin.
karena nggak ada endorse nya
karena nggak ada endorse sampai detik ini ya
Sampai sekarang nggak ada kode-kodenya.
Nah, itu yang menurut saya nggak representatif.
Serius apa setengah bercanda nih pasti ini.
Yang kedua, nah kalau pasangan memang memungkinkan, kita berharap lebih dari.
Lebih dari dua.
Supaya politik identitas, tenun kebangsaan kita terjaga.
Tidak dihadap-hadapkan bipolar lagi.
Paling ideal menurut saya 3 sampai 4.
Itu variannya banyak.
Hasil survei kita juga membuktikan bahwa masyarakat itu kalau dihadapkan lebih dua itu mereka lebih senang.
Karena lebih dari dua itu variannya lebih beragam.
Pada level nominasi dan kandidasi mereka punya pilihan yang macam-macam.
Jangan lupa golput itu juga karena mereka nggak punya frekuensi pilihan.
Nah, mestinya varian menu calon presiden kita dengan Indonesia yang begitu luas.
Mestinya harus lebih 3 sampai 4 calon presiden.
Tapi lagi-lagi presiden threshold membunuh mereka gitu.
Oke, kita akan tunggu sama-sama bagaimana ini kemudian terus dinamis bergulir.
Kita akan tunggu hasil survei terbaru baik dari Bang Ipang yang juga Mas Toto.
Apakah kemudian tadi Bang Ipang katakan akan ada perubahan?
Kalau udah ada perubahan juga dari Presiden Jokowi.
Misalnya melakukan endorse terhadap calon-calon kandidat lain.
Baik, Bang Ipang terima kasih dan juga Mas Toto terima kasih atas diskusinya pada hari ini.
Selamat malam, Mas Toto.